Jakarta memang menyimpan banyak cerita.
Kali ini kita akan mengulik sejarah Jakarta dari sisi kuliner legendaris.
Betapa kuliner legendaris di Jakarta telah menjadi saksi dari peradaban ibu kota.
Rumah makan soto Betawi Haji Ma'ruf merupakan salah satu rumah makan legendaris di ibu kota.
Yang menyajikan soto dengan rasa otentik khas Betawi.
Usaha soto Betawi Haji Maruf dirintis sejak 1940-an.
Saat itu, Haji Maruf berjualan dengan cara memikul gerobak keliling di kawasan Cikini, Pasar Kembang, Jakarta Pusat.
Kali ini saya berkesempatan bertemu dengan Mufti Maulana, generasi ketiga penerus dari Soto Betawi Haji Maruf.
Mufti juga tidak segan membagikan resep rahasia soto Betawi kakeknya.
Gurihnya itu sebenarnya dari susunya ini.
Dan gimana caranya susu dan santannya ini nggak pecah sih. Kayak.
Gitu sih, itu yang membedakan kita dari yang lain.
Umurnya berdiri udah lebih tua daripada saya nih.
Nah, kalau dilihat nih dagingnya, dan ini bagian dari menu favorit para pecinta kuliner ibu kota.
Gurihnya itu benar-benar nggak bisa dibohongin.
Ini merupakan salah satu otentisitas dari menu Betawi.
Di mana kuahnya ini, bumbunya bisa terasa dan itu bagian daripada kenikmatan soto Betawi.
Boleh jadi saat modern kalian tidak merasakan seperti ini.
Dengan tetap berpegang pada visi untuk melestarikan budaya Betawi melalui kuliner, maka Soto Haji Maruf tak lekang oleh waktu.
Pertama sih pasti rasanya, rasanya enak.
Dan juga apa dia.
Potongan dagingnya besar-besar.
Jadi makannya lebih berasa gitu.
Nah, tempatnya juga kan enak, nyaman di sini ya.
Jadi rasanya ya makan juga kan kita lebih santai.
Begitu memasuki toko kue Maison Wenner, saya seakan memasuki mesin waktu.
Kembali ke era 30-an.
Desain interiornya bergaya Belanda dengan meja yang dibalut taplak piknik dan kursi rotan.
Belum lagi aroma roti langsung menyeruak menggugah selera.

Mason Weiner, Cake Shop kini dikelola generasi ketiga Nyonya Gim.
Siane Gunawan, Siane kini tetap setia mengelola Maison Wenner.
Sejak itu sekitar tahun 90-an mereka balik asal.
Udah pada pinter, mau cari makanan yang sehat.
Nah, kita punya roti-roti, kue-kue itu tidak ada bahan pengawet.
Tidak ada pakai bahan-bahan tambahan supaya empuk lah apa, tidak ada itu.
Kita bisa jumpai kue klasik seperti Amandelbrot, Sosis Brot, Ontbijtkoek, Horen,
Dengan cita rasa otentik bisa kita jumpai di sini.
Berjalan waktu, inovasi pun menantang Mason Weiner.
Mengeluarkan beragam varian roti dan kue kekinian seperti wool roll dan sourdough.
Wah, ini adalah semua kue-kue klasik otentik dari Maison Wenner.
Ini ada Amandelbrot, ada.
Business Brood, nama-nama Belanda yang pasti asing di telinga kita.
Anak-anak generasi milenial dan anak-anak kekinian.
Tapi ini semua rasanya enak pastinya karena tidak ada bahan pengawet.
Dan masih menggunakan resep klasik dari zaman Nyonya Gim.
Tidak ada salahnya bagi Anda, pencinta kuliner, memanjakan lidah sembari bernostalgia.
Karena keberadaan kuliner seakan menjadi bagian dari peradaban sebuah kota.
Yudi Yudawan, Angga Cipta Kusuma, Jakarta.